Selama bulan Ramadan, layanan vaksin dimulai pukul 7 pagi hingga pukul 1 siang.
Maka masih tetap diwajibkan menggunakan masker.
Alergen ini juga jangan sampai masalah, terutama bagi pasien-pasien yang memiliki gen asma begitu.
Kalau aku sih kalau kepengen kadang makan kayak gitu.
Roni Satria, Fajar Bolivia, Jakarta.